Tapi jangan salah, PDI Perjuangan juga punya kader-kader muda yang bagus.
Ya itu aja lah ya. Ntar malah macam-macam nanti ya.
Karena nyebut partai kami tadi, PDI Perjuangan.
Oh, nggak jadi dipecat ya, Mas?
Jangan kaget bila mulai hari ini 3 November hingga 15 November mendatang,
Jalan Malioboro terlarang bagi kendaraan bermotor dan hanya dikhususkan bagi pejalan kaki.
Hanya kendaraan bermotor tertentu saja yang boleh melintas, yaitu bus Trans Jogja.
Kepolisian, layanan kesehatan, kebakaran, dan patroli.
Pedestrianisasi Malioboro ini berlaku mulai jam 6 pagi hingga jam 10 malam waktu Indonesia Barat.
Kecuali pada hari pertama yang dimulai pukul 11 siang.
Sementara di luar jam itu kendaraan bermotor boleh melintas.
Terutama bagi sektor ekonomi yang akan memuat barang.
Tak hanya itu, jalan di luar kawasan Malioboro yang biasanya berlaku dua arah.
Juga akan menjadi satu arah selama 24 jam.
Seperti Jalan Suryotomo, Jalan Mataram, Jalan Abu Bakar Ali, Jalan Pasar Kembang, dan Jalan Letjen Suprapto.
Sementara jalan di Sirip-Sirip Malioboro tetap berlaku dua arah.